Halo, selamat malam. Dalam kondisi politik seperti saat ini, kebijakan dan norma politik.
Sekarang dikesampingkan demi memberi ruang bagi narasi perlawanan ekstrim.
Dua kubu yang berkontestasi. Kesuksesan kandidat kadang datang dari pengaruh dukungan sentimen publik.
Di mana masyarakat tidak lagi mementingkan moralitas, kebenaran, serta nalar yang kritis.
Fragmentasi publik seperti inilah hasil racikan pergulatan aktor politik yang mengisi kompetisi elektoral.
Contohnya, selama sepekan ini beberapa narasi dihasilkan sebagai produk sekunder politik.
Jadi katanya bukan substansi tapi banyak yang sensasi-sensasinya.
Kejadian-kejadian politik selama sepekan inilah yang akan kami fokuskan untuk Anda dalam perspektif yang berbeda.
Apalagi besok akan ada debat calon presiden yang keempat.
Nah, agar kita semua dapat memotret lebih jernih peristiwa politik tanah air kali ini.
Saya Budi Adiputro, Anda menyaksikan Layar Pemilu Terpercaya.
Ini dinahkodai oleh yang belum berpengalaman.

Gagal mengurus bangsa.
Saya tahu Pak Prabowo memiliki lahan yang sangat luas di Kalimantan Timur.
Itu adalah milik negara.
Jadi setiap saat negara bisa ambil kembali.
Dan kalau untuk negara, saya rela mengembalikan itu semua.
Judulnya Panas Dingin Politik Jelang Debat.
Kenapa kita pakai panas dingin ya?
Tentu saja ada yang panas, ada yang dingin.
Kemudian jelang debat ya tentu saja.
Jadi debat keempat esok hari yang kayaknya saya punya dosa besar.
Kalau nggak dibahas bersama orang-orang yang spesial pada malam hari ini.
Saya akan membahasnya langsung bersama Bang Icanul Lembah.
Banyak sekali atribusinya, tapi saya mau memperkenalkan dia sebagai Direktur Eksekutif Institut Peradaban.
Terima kasih, Bang Ican.
Masih yakin ya peradaban kita akan maju ke depan?
Peradaban harus terus dibangun.
Peradaban harus terus bangun.
Jadi masih terus berkembang.
Saja harus dibangun.
Oke, kemudian ada Profesor A.S. Hikam, analis politik dari Presiden University.
Terima kasih Prof Ikam.
terima kasih bas
Kemudian ini yang sudah lama 7 purnama katanya kita nggak ketemu.
Ada Mas Budiarto Sambasi, jurnalis senior kita.
Mas Bas, thank you for coming.
Kita akan bahas mengenai apa namanya debat besok.
Beberapa topik-topik menarik ini debat besok.
Salah satunya kayaknya mungkin kita akan kembali ke debat pertama.
Di mana topik topiknya bersifat yang sangat politis.
Mungkin penting juga.
Satunya adalah mengenai ideologi.
Ini agak penting, tapi saya mau minta Mas Bas dulu deh.
Untuk review, untuk preview dulu, preview sebelum debat besok.
Apa yang menjadi catatan Anda?
Ini debat keempat besok secara performance.
Kemudian juga tema yang akan disampaikan soal hubungan internasional.
Kemudian soal hankam, kemudian juga ideologi.
Ini juga menarik.
ideologinya ada yang pilih apa sama
Diskusi kita ada kompasnya.
Ada kompas ya, ada kompas ya.
Tapi saya mau boleh mengkritik dulu judulnya.
Karena ini sudah pancaroba mau habis.
Jadi semuanya sudah serba mengerucut.
Sudah kelihatan ada sebuah kondisi stabil.
Kondisi nyaman buat kita semua ya.
Karena sebentar lagi kita mencoblos ketegangan-ketegangan politik.
Yang selama ini kita rasakan.
Terutama hoax dan lain lain sudah mulai meredah.
Sudah mulai mereda atau makin parah jelang
Biasanya serangan fajar kan makin parah jelang hari election.
Itu lain lagi.
Dan kalau menurut saya.
Review buat besok itu menjadi sangat penting.
Terutama untuk mempengaruhi undecided dan swing voters.
Yang jumlahnya konon mencapai 11-15% lah kira-kira.
Dan kebanyakan milenial usia 17 sampai 30 sekian ya.
Ini momentum juga buat kedua capres.
Untuk lebih menyampaikan.
Ideologi, pemerintahan, hankam, dan politik luar negeri.
Jadi ini bukan barang-barang yang bersifat tangible fisik.
Ini intangible dan sedang dirindukan oleh begitu banyak pemirsa.
Yang mungkin besok nonton lewat layar kaca ya.
Kayak misalkan soal ideologi, Pancasila.
Ke mana sih kita sekarang?
Karena ada ideologi berlawanan.
Dan bagaimana cara pemerintahan mengkelola Pancasila sebagai sebuah kebijakan dengan BPIP kemarin. selain membentuk badan
Yang agak mengalami krisis.
Lalu juga yang nggak kalah penting soal pemerintahan.
Belakangan ini banyak OTT. Ya, itu.
Jadi ini tata kelola pemerintahan kita kok kelihatannya masih banyak pejabat yang nggak kapok-kapok.
Bagaimana cara menemukan formula mencegah korupsi.
dan bagaimana cara menemukan formula mencegah korupsi

Nah, yang terakhir, Mas Mahmudi, ini Hankam dan politik luar negeri.
Ini juga menjadi.
Tangible juga menurut anda?
Yang kalangan milenial ingin tahu kita ini mau ke mana dengan pertahanan yang pas-pasan.
Lalu juga dengan politik luar negeri.
Kan presiden 2 tahun pertama saja kelihatannya agak rajin berkelana ke luar negeri.
Menunjukkan kepemimpinan Indonesia di ASEAN, G20 dan lain-lain.
Tapi belakangan ini seperti kurang peduli.
Kurang peduli karena tahun pemilu atau gimana?
Mungkin inklinasinya belum ke sana kali ya. Prof Vika.
Dari topik-topik debat yang akan dibahas besok.
Politik luar negeri, hankam, kemudian soal ideologi.
Apa yang menjadi menurut Anda ini loh kita paling pengen dengar perbedaan dan komitmennya untuk masalah ini gitu.
Dari empat itu mana yang kira-kira?
So so kita perlu tahu dan mana yang betul betul orang penasaran?
Jangan bilang semuanya. Satu aja atau dua.
Kalau saya sih melihatnya bahwa.
Kalau debatnya kayaknya ya akan datar datar saja ya.
Mungkin saya agak berbeda dengan Mas Budi.
Menurut saya kalau sudah waktunya sudah seperti ini.
Itu debat sangat tidak mempunyai efek terhadap mereka.
Mereka yang sudah.
Sudah mantap.
Saya lihat dari misalnya survei Kompas, kemudian survei Polmark.
Kalau kata Nur Hadi Aldo, makwin yakwin itu tadi ya.
Itu saya kira ya logis logis saja.
Oleh karena itu debat itu malah justru kesannya nanti itu akan tetap berkutat kepada apa yang memang selama ini sudah menjadi semacam trademark.
Yaitu misalnya kalau dari 02 pastinya nanti akan menonjolkan nasionalisme.

Yang kedua adalah bagaimana beliau nanti itu akan berorientasi juga pada populisme.
Dalam pengertian bahwa semua ini akan bisa diatasi kalau kesejahteraannya meningkat.
Apa saja akan dijawab dengan dua itu.
Nah, kalau dari 01, kalau sudah soal ideologi itu saya kira Pak Jokowi akan cenderung sangat percaya diri.
Karena keberhasilan-keberhasilan beliau misalnya saja di dalam.
misalnya saja di dalam katakanlah secara konkret
Menghentikan, mengantisipasi munculnya gerakan radikal dan bahkan ancaman misalnya khilafaisme.
Misalnya bisa membubarkan HTI misalnya kayak begitu.
Kemudian mengatasi gangguan terorisme dan lain sebagainya.
Nah, soal nasionalisme pasti beliau juga bisa akan menjawab karena beliau juga bisa meyakinkan tentang misalnya membuat proyek proyek infrastruktur.
Itu juga nyambung dengan nasionalisme.
Ya dong, misalnya soal Papua, soal apa namanya tol laut dan lain sebagainya itu bisa.
Nah, kalau untuk Polugri beliau tentu akan juga menunjukkan bagaimana kiprah beliau di dalam masalah-masalah interrelationnya antara Indonesia dengan negara negara besar.
Walaupun nanti kalau bisa diserang soal terlalu dekat dengan China misalnya saja.
Ya saya kira juga beliau punya cara untuk menjawab sendiri begitu ya.
Bang Ican, topik apa yang paling akan menjadi ramai perdebatannya, ketat perdebatannya, dan topik mana yang akan so-so?
Ya, saya sama kamu setuju semua, tos saja. Gitu.
Di debat keempat ini ya bang?
Karena kalau kita tubuhkan dalam kementerian ini Menteri Pertahanan dan Keamanan, Menteri Dalam Negeri, Menteri Luar Negeri.
Kira-kira kalau kabinet kita rubuhkan, tiga itu harus ada.
Kira-kira gitu ya. Seluruh dunia pasti begitu.
Nah, saya merujuk ke Mas Budiarto Sambazi.
Ini yang dibutuhkan saya kira mungkin kemampuan abstraksi.
Kan mereka memimpin 250 juta kurang lebih bangsa besar yang kita anggap katakanlah sebuah civic nation.
Bukan ethnic nation yang barangkali lebih homogen.
Jadi Bung Karno sendiri kan punya kekayaan imajinasi dalam mengelola perbedaan itu dengan kemampuan diksinya.
Itu yang barangkali ditunggu.
Kan ini kan forum sangat menyedot perhatian.
Bagaimana mengelola nasionalisme.
Nasionalisme kan diproyeksikan untuk keluar juga.
Lebih baik mana?
Dua capres ini konsentrasi ke hal-hal yang mikro teknis.
Kalau kita bicara nasionalisme berarti saya menghubungkan jalan misalnya atau hal-hal yang retorik.
Kan sudah dibahas juga pada tema tema yang lebih teknis beberapa debat.
Bahkan di debat dengan cawapres juga dibahas.
Jadi maksud saya begini.
Kan pemimpin itu kan akhirnya kemampuan dia untuk bukan lagi seperti dulu zaman menyihir pendukung.
Tapi mengabarkan apa yang mau dia lakukan dalam tema tema besar ini.
Tentu banyak pertahanan, banyak kejadian di mana-mana.
Tapi kan dia bisa melihat di ASEAN mau ngapain sih kita.
Misalnya gitu ya.
Kita nggak usah luas-luas dulu.
Di ASEAN, kalau kita akhirnya menjadi lagi rujukan ASEAN.
Kan untungnya mulai dari ekonomi sampai yang lain-lain.
Nah, begitu juga kita bicara nasionalisme.
Perdebatan perdebatan besar itu kayaknya kita harus mulai lagi.
Harus mulai lagi, Bang, ya.
Dan itu tugas capres untuk mengabarkan hal itu semua kepada masyarakat.
dan tugas saya memperhatikan
tapi mbang esse yang mau berdiri malu untuk mengabarkan kepada bang ican
Harus stop dulu, kita akan break lanjut. Kami akan segera kembali. Memang topik-topiknya.
Kata Bang Ican penting sekali untuk diperdebatkan dan mungkin saja akan menjadi perdebatan yang sangat konkret.
Ya tentu saja strategi politik luar negeri.
Bisa bilang ini semacam apa? Soko guru ya. Apa bangunan itu kan tiang pancang.
Pilarnya itu ya ini yang kita mau bahas ini.
Termasuk salah satunya ideologi kan, kalau misalnya politik luar negeri atau kita bicara pertahanan keamanan itu bisa debat yang cukup tajam karena perbedaannya mungkin ada.
Tapi kalau ideologi emang ada yang berani kemudian bilang saya bukan ideologi ini, saya bukan ideologi itu.
Tapi kan tafsirnya, Mas.
Nah, kita lihat dulu Prof, apa sih perbedaan tafsir ideologi versi Jokowi dan versi Prabowo dalam dokumen-dokumennya ini.
Kalau kita lihat ini dari versi Jokowi ya yang ada di Nawacita.
Nilai-nilai yang terkandung dalam Pancasila menjadi cita-cita normatif dalam penyelenggaraan negara.
Kita ingin Pancasila jadi ideologi yang bekerja, yang dapat diimplementasikan dalam tatanan kehidupan berbangsa dan bernegara.
Pembinaan ideologi Pancasila dilakukan dalam kerangka sistem dengan metode yang lebih sesuai dengan kebutuhan generasi muda.
Langkah-langkahnya mengoptimalkan peran dan fungsi BPIP, menerapkan standarisasi materi dan metode pembelajaran Pancasila.
Kemudian mengevaluasi dan memperbarui peraturan perundang-undangan yang bertentangan dengan ideologi Pancasila.
Prabowo, apakah ada?
Ini Prabowo seperti kita lihat memperkuat rasa persatuan dan kesatuan sebagai peneguhan NKRI.
Kehidupan berbangsa dan bernegara tengah mengalami degradasi, potensi perpecahan dan konflik.
Antar elemen semakin besar.
Untuk itu Prabowo.
Lebih panjang ya.
Capek juga kalau saya baca.
Intinya mewujudkan persatuan kesatuan.
Bang Ican, kalau Anda lihat ada bedanya nggak?
Ideologi sementara kata Anda soko guru tadi.
Saya kurang bisa cepat membaca dan mengetahui.
Sebenarnya ideologi itu kan kita merumuskan kita itu siapa.
Nah, pertanyaan tentang kita siapa itu kan saya kira nggak boleh kita anggap selesai.
Jadi ideologi pun kita harus lihat sebagai sebuah payung tinggi yang dipakai untuk merumuskan kita-kita ini siapa.
Orang orang di masing masing entitas entitas kultural itu siapa.
Karena perlahan lahan kita akan katanya menuju Indonesia itu kan bukan sebuah kata yang sudah selesai.
Kita sedang menuju Indonesia.
Nah, dengan demikian maka ideologi itu memang saya setuju.
Pancasila itu kan ideologi terbuka sebenarnya.
Jadi kalau ada upaya untuk menutup Pancasila.
Ya, saya kira kita.
Sedang melakukan tindakan yang tidak baik kepada bangsa kita.
Ideologi ini sangat terbuka.
Jelek-jelek ini kan saya pernah ditatar P4.
Sebagai mahasiswa maupun sebagai pemimpin redaksi.
Tapi kalau kita bicara tadi apa namanya visinya Jokowi dan Prabowo soal ideologi, rasanya nggak ada.
Diskusi debat akan berlangsung ngambang.
Tapi kalau misalnya nanti kemudian apakah yang akan diperdebatkan atau sehitam putih yang dikatakan.
Misalnya kita dengarkan dulu komentar Jenderal Hendro.
Kali ini yang berhadapan-hadapan bukan saja hanya subyeknya.
Orang yang berhadapan.
Kubu dari Pak Jokowi dan kubu Pak Prabowo.
Dua ideologi ini sudah nyata kita lihat.
Jalan aja di luar.
Kira-kira semua orang tuh dengan.
Tidak perlu terlalu rumit, sudah tahu.
Bahwa yang berhadapan-hadapan adalah ideologi Pancasila.
Berhadapan dengan ideologi khilafah.
Ini yang kita ngomong doang perang proksi, perang proksi ini udah di depan mata.
Kalau kita salah pilih terjadi betul gitu.
Dan memang cuma ngomong doang rame proksi, proksi, perang.
Ini udah sangat dekat.
Jadi tolong jangan salah pilih.
Tapi ini adalah kenyataan.
Mas Bas, Anda setuju nggak?
Bahwa akan sehitam putih itu nanti di debat presiden.
Iya, bagaimana maksudnya?
Saya setuju sekali.
Akan terjadi sebuah debat ya.
Bukan diskusi tentang khilafah versus Pancasila.
Karena ini sudah menjadi keprihatinan kita selama 2 tahun terakhir paling kurang.
Dan ancaman itu real ya.
Ancamannya real menurut Anda? Real, ya.
Kalau Prof Ikam setuju?
Sehitam putih itu nanti debatnya jadi.
Sekarang masyarakat bisa memilih.
Yang satu Pancasila, yang satu khilafah.
Atau nggak semudah sehitam putih yang dikatakan jenderal?
Akan muncul bukan akan dimunculkan oleh panelis.
Tapi nanti pada sesi saling bertanya.
Itu akan opening pada kemungkinan munculnya itu.
Tetapi saya kira kalau saya melihat justru kalau dibawa ke arah sana itu malah akan menciptakan image yang macam macam.
Karena nanti saling serang setelah debat.
Saya sendiri kurang sependapat dengan yang dikatakan oleh Pak Hendro Priyono.
Jadi tidak si hitam putih khilafah atau Pancasila.
Karena kalau kita mau secara formal yang kontestasi itu tidak ada yang di luar demokrasi Pancasila.
Justru kalau kemudian dibalik lagi nanti jangan-jangan nanti yang sananya ya atau yang lawannya mengatakan ini antara Pancasila dengan komunis.
Malah repot.
Saya kira nggak usah begitu.
Sama juga dengan kemudian kita itu nggak boleh menghitung coblosan.
Hasil coblosan itu di Borobudur karena nanti apa namanya ada jin dan genderuwo.
Diskurs-diskurs semacam ini menurut saya adalah wujud kepanikan.
Bukan ketenangan yang diimplikasikan oleh beliau bahwa ini makin mengerucut.
Tetapi kan ini kan makin kelihatan.
Yang satunya lagi bilang hoax itu harus dihukum seperti teroris.
Sekarang lebih seru lagi.
Golput juga bisa dikenai pasal-pasal apa namanya yang bisa mengganggu keamanan.
Bahkan ada haram untuk golput ya.
Kepanikan kepanikan ini kalau dibawa di dalam debat itu malah bukannya akan membuat ini bagus.
Jadi saya kira kalau panelis kok saya nggak lihat akan membuat satu pertanyaan yang memancing ini.
Hanya kalau lisan itu apa namanya langsung itu mungkin aja.
Justru itu yang.
Jadi diskusi lagi bukan debat.
Tapi justru itu yang saya bingung kalau kita bicara politik luar negeri, strategi pertahanan kan bisa sangat berbeda.
Ideologi rasanya nggak ada yang terlalu bisa dibedakan, tapi kemudian Jenderal Hendro mengatakan bisa.
Dan itu sudah terwujud dan di pilpres ini akan ada pilihan yang hitam putih seperti itu, Bang Ican.
Sistem politik yang kita pilih setelah pemilu 55 memang tidak menyiapkan ruang untuk debat.
Yang namanya presiden kan memimpin rapat kabinet.
Kalau parlementer kan dia berhadapan hadapan.
Jadi ada lawannya oposisi, kepala oposisi melawan perdana menteri beserta jajaran.
Jadi itu debat.
Kalau kita mengharapkan seperti kira-kira begini.
Mas Bas dan Mas Hikam mungkin penggemar sepak bola.
Tiba-tiba kita berharap ada tim kesebelasan yang tangguh.
Hanya kalau yang main Liverpool.
Soalnya adalah apakah sepanjang tahun atau selama ini ganti presiden kita punya lapangan sepak bola tiap kecamatan misalnya.
Jadi maksud saya bahwa kita berharap debat nanti tiba tiba hadir.
Itu kan kita tidak memperhitungkan sejarah kita yang begitu panjang.
Emang debat pernah ada di mana?
Katakanlah pernah di DPR juga pasti kami ya.
Apa yang terjadi di DPR misalnya? Apakah ada debat?
Bahkan dulu di zaman Orde Baru istilahnya rapat setengah kamar.
Itu kan betul betul anti debat.
Lobby-lobby setengah kamar.
Diskors dulu, biarkan berunding di luar, setelah itu mau.
Loh, debat itu semua taruh di meja.
Ya seperti kita lihat suasana di parlemen-parlemen negara yang mungkin lebih lama berdemokrasi.
Nah, kan Pak Prabowo dengan Pak Jokowi kan produk dari peradaban.
Yang tiba-tiba hadir akhirnya mereka kan representasi kita semua lah.
pak prabowo usianya di atas enam puluh pak jokowi dan lima puluh
Kurang lebih kan begitu.
Mungkin Sandi 40-an.
Pak Maruf mungkin di atasnya Pak Prabowo.
Jadi lapisan-lapisan usia ini kan betul-betul ya produk peradaban kita yang memang menjauhi debat.
Tunjukkan sama saya.
Apakah waktu Budi kuliah dulu boleh debat?
Di dalam kelas sih berdebat.
Tapi dulu ya saya jadi ingat.
Maaf memotong ya.
Waktu Pilpres 2004 ada lima calon.
Satu lagi saya lupa.
Mereka pendebat yang baik.
Tapi mungkin karena jumlahnya terlalu banyak.
Sehingga agak susah ya dari segi manajemen waktu.
Tapi mereka pendebat kalau menurut saya.
Jadi kita punya tradisi yang bagus.
Kalau kita lihat komposisi itu.
Maka mereka itu berdatang dari lingkungan sosial yang aktivis.
Misalnya.
Orang kayak Mas Hikam kan berdebat sejak zaman di pesantren.
Mungkin karena sudah dua kali.
Kita hanya punya dua capres.
Mestinya Pak Jokowi atau Pak Prabowo.
Salah satu dari mereka.
Datang dengan jurus baru.
Atau datang dengan mengagetkan.
Kan penonton itu kan perlu juga di Itu dia.
Sekali lagi saya mengatakan.
Kenapa yang saya highlight di sini ideologi?
Karena kalau politik luar negeri dan lain-lainnya.
Itu mungkin bisa berdebat secara strategi.
Dan juga program kerjanya.
Bagaimana dengan ideologi ini kan?
Bagaimana memperdebatkan ideologi secara terbuka?
Apa yang mau diperdebatkan lagi?
Ya kalau soal itu tadi yang dinyatakan oleh Pak Hendro Priyono.
Saya kira itu sumbernya ya kan.
Perang di medsos ini kan.
Tapi faktanya girohnya publik.
Suaranya publik itu seperti itu nggak sih?
Nah, apakah kedua capres itu menangkap?
Konten yang berbahaya itu menjadi.
Narasi yang sangat negatif di publik.
Dan itu perlu diangkat ke permukaan.
Supaya publik tahu.
Tapi secara faktual memang di publik.
Yang beredar sekarang memang.
Pancasila versus Khilafah.
Semudah apa yang dikatakan Jenderal Hendro?
Itu statement itu lebih merupakan.
Dan soal ini.
Soal menciptakan image.
Kepada para pendukung pendukungnya itu.
Ini kan ini berhadapan dengan.
Ini gitu kan.
Jadi ini positioning politik.
Untuk Iya, nah jadi kalau nanti brand.
Sampai bisa masuk di dalam debat itu.
Saya kira malah bukan satu hal yang positif.
Jadi saya lebih setuju.
Kalau tadi yang di 1, 2, 3.
Tadi, kemudian dikerucutkan dalam realitas.
Kalau Pancasila itu kayak apa sih?
Nah, saya akan.
Berarti Pak Prabowo kalau sudah soal penerjemahan.
Akan pada soal nasionalisme.
Dan masalah pemenuhan kesejahteraan.
Dua hal itu akan dicoba dijawab.
Jadi bukan hal-hal yang digambarkan Jenderal Hendro tadi.
Bahwa ada khilafah.
Dan itu yang menjadi realita.
Kalau kita mau periksa profil mereka.
Kan dua orang programatik gitu.
Satu di militer.
Satu di sipil.
Jadi artinya mereka itu mungkin.
Terbiasa hidup dalam agenda kerja.
Jadi saya setuju dengan Mas Hikam.
Bahwa yang mereka turunkan nanti mungkin itu.
Bicara ideologi besar dan tinggi.
Barangkali kalau itu muncul.
Suasana konfliktual itu.
Kalau perdebatan nanti diperkirakan.
Tidak akan ada perdebatan yang.
Memang nampaknya begitu.
nanti saya akan kasih kesempatan bagi coba
Untuk bicara lagi.
Di segmen berikutnya.
Karena kita masih punya banyak masalah-masalah lain.
MUI mengharamkan golput.
Kita akan bahas usai jeda.
Anda bisa menyaksikan juga dialog kami ini.
Di cnnindonesia com.
Dan juga di detik com.
Bahwa sebenarnya ini.
Debat yang penting.
Tapi kita tadi sudah sepakat.
Untuk tidak sepakat sebenarnya.
Bahwa debat besok.
Nggak akan begitu seru.
Karena susah untuk menerjemahkan.
Dengan mengatakan ini.
Para tim suksesnya.
Oh, berarti ini.
Buktikan bahwa itu.
Pendapat tiga orang.
Tapi yang menjadi.
Bahwa dengan pendapatnya itu betul adalah Majelis Ulama Indonesia.
Yang masuk ke.
Golput itu haram.
Meskipun katanya tadi.
Dengan semangat negara bangsa.
Dan juga konstitusi kita.
Yang memberikan hak.
Yang penuh buat warga negara.
Kita dengarkan dulu yuk.
Apa namanya pernyataan dari MUI?
Bukan golputnya ya.
Tetapi kewajiban memilih pemimpin.
Mengapa kewajiban memilih pemimpin?
Karena memilih pemimpin itu.
Kemasyarakatan.
Itu sebuah kewajiban yang.
Yang tidak bisa ditawar-tawar.
Nah, karena itu.
Memilih pemimpin wajib.
Sebenarnya itu intinya.
Oleh karena itu,
karena memilih pemimpin itu
Konstitusi, ya, kewajiban.
yang tidak bisa ditawar tawar
nah karena itu
oleh karena itu saya berharap kepada masyarakat indonesia secara konstitusi kewajiban menggunakan hak pilih juga sebagai hak warga negara
jadi selain hak itu kewajiban
Saya akan mulai dengan yang perawakannya pesantren banget.
Saya ini tampilannya pesantren.
Kalau kita biasanya bicara musik rock loh.
Kalau melihat MUI sampai akhirnya ya selain Pak Wiranto kita tahu ada kontroversinya bahwa apa namanya akan membuat orang-orang yang menyebar hoax.
Undang undang terorisme karena ini menyangkut juga golput juga, ajakan golput.
Terutama MUI masuk ke titik-titik jantung politik kita dengan mengatakan ini haram.
Jadi tadi saya pernah wawancara MUI dan mengatakan bahwa ya ini akan berujungnya pada dosa kata Pak Yai.
Ya kalau dilihat dari perspektif beliau.
Yang mewakili MUI tadi bisa jadi demikian.
Tapi kan fikih itu kan selalu ada satu pandangan dan ada satu yang lain.
Misalnya saja kalau kemudian ada alasan alasan untuk tidak memilih itu kan juga bisa dipakai untuk alasan menentukan supaya tidak dianggap haram misalnya.
Karena Anda tidak mempunyai equal choice antara yang ini dan yang ini.
Jadi kemudian tidak ada.
Nah, yang kedua yang lebih penting saya kira.
Walaupun MUI mengeluarkan fatwa itu.
Kita ini berbangsa kan dasarnya konstitusi, Mas.
Konstitusi tidak ada yang namanya haram dan halal itu.
Apalagi di dalam soal pemilihan seorang calon presiden dan calon wakil presiden.
Apalagi ditambah lagi dengan parlemen kan.
Jadi kita tetap aja sebagai bangsa harus berbasis pada konstitusi.
Meskipun ada ini kan.
Ulama kan katanya panutan ketika ada sepi, ulama itu menjadi.
Ketika gelap itu ulama jadi terang gitu untuk bisa mengikuti.
Kan di Indonesia ini kan juga orang mempunyai perbedaan pendapat.
Dan malah kalau secara politik kemudian nanti MUI ini akan mendapat sorotan dan merugikan salah satu dari kontestan.
Karena kemudian oh MUI ini tidak berdiri equal gitu walaupun nuansanya ingin menasihati semua.
Jadi kesannya gitu, kesannya tidak berbeda equal.
Bisa saja dibaca seperti itu.
Orang Indonesia itu kan kertas kosong aja bisa dibaca berbeda beda.
Bang, gimana Bang Ican? Kalau melihat MUI turun gunung nih untuk sampai bicara mengenai.
Saya gentar ya karena ini topik yang memang para alim.
Anda anak pesantren juga, jangan lupa Bang Ican.
Tapi kira-kira kalau saya ya hampir mengamini lah apa yang dikatakan oleh ustadz saya Mas Hikam ini.
Beliau aja tuh Muhammad Athoillah Sohibul Hikam.
Itu namanya jaminan mutu. Santri banget.
Tapi gini, saya justru takut saja. Saya nggak akan bahas materi fikih dan kata-kata orang.
Ini kita dalam konteks demokrasi, kita dalam.
Yang A, ada yang B.
Kira-kira kalau mau pendapat mana? Pendapat yang agak keras, ada mazhab dalam Islam kan begitu.
Mau yang keras sekali ada, mau yang agak toleran ada.
Tapi yang saya mau pertimbangkan gini.
Itu kan pernyataan sudah ke publik.
Terus katakanlah tidak diikuti atau diikuti oleh hanya sedikit orang.
Dan golputnya misalnya angkanya tetap pada posisi undecided voters atau.
Loh itu kan ya saya nggak tahu bagaimana lagi menjelaskannya gitu.
Mungkin sebelum mengeluarkan fatwa kayak begini, kan mereka ahli fikih ya.
Mengundang orang seperti Mas Ikam, orang seperti Mas Budiarto yang ngerti politik.
Supaya bisa duniawi dan anunya itu ketemu gitu.
Nah, ini kita bicara dalam konteks negara bangsa.
Nah, sebetulnya MUI itu apa? Diskusi dulu lah dengan misalnya organisasi Islam seperti PBNU.
PBNU kan sudah.
Ada perwakilan perwakilan PBNU di MUI.
Tapi ini kan kayaknya belum ada diskusi.
Nu sudah mengeluarkan semacam putusan di Banjar.
Bahwa yang kita jadikan dasar itu politik kewarganegaraan.
Boleh saja MUI mengeluarkan fatwa whatever.
Tapi ukuran dasar dari politik kita itu.
Adalah konstitusi.
Nah, kalau
Itu sejak awal merdeka.
Oh, Muhammadiyah atau organisasi-organisasi yang lain.
Itu sudah betul-betul melebur dalam skenario negara kebangsaan.
Kalau sudah kan kita jujur saja orang mau sepinter apa pun.
Orang mau sekaya apa pun.
Kalau dibilang dosa kan juga takut juga.
Mas Mas itu kan kalau nggak boleh makan sesuatu yang diharamkan.
Ya kita cuma pengen juga tapi kan nggak boleh juga gitu kan.
Ini kan sudah masuk haram halal.
Dosa tidak dosa, enggak. Dalam.
Ada yang akan menanyakan pada ulama yang lain yang membolehkan.
Tapi ini keputusan secara organisasi yang dianggap menjadi kompromi ijtima para ulama.
Mas Bas, dalam konteks politik negara bangsa.
Betul sekali tadi Mas Hikam ya.
Kita sudah setuju lah, sepakat.
Paling alim Lah ya.
Tapi yang lebih penting dari itu menurut saya memang itu adalah hak warga negara.
Tidak memilih pun itu bagian dari.
Pihak.
Jadi itu hak yang katakanlah suci.
Nggak bisa diganggu gugat oleh bahkan oleh konstitusi sekalipun, oleh negara sekalipun.
Jadi berhak saja.
Nggak memilih siapa pun.
Ya, dulu memang narasinya sudah berubah.
Kalau dulu kan golput karena sistem politik Orde Baru.
Itu kelihatan ada semacam gengsi yang ya wah ini.
Keren gitu ya.
Keren gitu lah.
Perjuangan, bagian dari perjuangan gitu ya.
kalau sekarang kan
Kan bagian dari strategi politik.
Apa yang diucapkan oleh MUI dan.
Jadi menurut Anda itu strategi politik?
MUI sampai turun gunung seperti itu.
Termasuk yang dikatakan Pak Wiranto soal teroris dan apa.
Termasuk juga Pak Hendro Priyono.
Dan itu wajar wajar saja kok.
Ikut menentukan, mempengaruhi narasi menjelang 17 April.
Kalau kita lihat nawaitunya nih Prof ya.
Kalau ini kan ini keputusan Majelis Ulama katanya sudah sejak tahun 2009.
Dan itu diekstensi.
Dari satu pemilu ke pemilu yang lain.
Saya ada pertanyaan yang rada derivat nih, teknisnya.
Sebagai orang yang manut pada ulama.
Saya setuju bahwa golput dilarang.
Terus saya datang ke TPS.
Tapi saya mencoblos dua-duanya misalnya untuk capres.
Terus apa yang saya langgar?
Kan sebenarnya itu seperti golput.
Saya mau menusuk dua-duanya.
Nah di sini Mas Ica, poinnya itu justru di.
Anda ini.
Bahwa yang dimaksud golput di dalam konteks MU itu yang mana?
Karena ada golput karena dia sudah mencoba mendaftar.
Nggak dapat dapat juga.
Ada yang golput liburan.
Atau sibuk di sana?
Golput telat bangun.
Tapi ada yang gerakan golput.
Menurut Anda lebih baik mana?
Orang memilih golput karena memang tidak punya pilihan.
Dan secara sadar bahwa dia memang kayaknya nggak ada calon yang merepresentasikan kita.
Atau memilih pergi ke TPS karena takut dosa?
Ya kalau saya bilang tentang konstitusi.
Kan masalahnya nih. Enggak. Gitu.
Ya karena publik butuh referensi.
Dan referensi saya tiga orang ini.
Kecuali kalau Anda ada dalam negara khilafah.
Jadi yang dipakai bukan konstitusi Indonesia.
Ada pepatah Madura mengatakan kalau waktunya break kita break.
kita akan break
Menurut salah satu guru saya, Profesor Didi Rabini,
Ya, tokoh Madura katanya selain.
Apa namanya, partisipasi politik di pemilu yang menjadi penting buat demokrasi.
Yang penting untuk demokrasi dan proses pemilu adalah netralitas.
Aparat, baik itu ASN, baik itu pejabat publiknya, ataupun juga aparat TNI dan Polri.
Ini ada satu hal yang kemudian diungkapkan oleh aktivis HAM Haris Azhar beberapa waktu lalu.
Kita dengarkan dulu pernyataan Haris Azhar.
Bukan itu sebetulnya ada file-file yang disampaikan ke saya.
Yang memang itu kayak semacam template yang berisi tentang keterangan siapa dukung 01 dan siapa dukung 02 di level desa atau di level kecamatan gitu. Itu di wilayah tertentu.
Itu file template-nya surveyor atau?
Bukan. Atau ada? Kalau dari heading cop apa dari cop apa dari atas itunya polisi. Level apa Polsek dan Polres.
Oke, Anda menemukan filenya saja atau ada hal lain, Bang, yang lebih
Sebenarnya disampaikan banyak konteksnya disampaikan ke saya.
Lalu juga ada foto-foto bagaimana misalnya tokoh-tokoh di sejumlah wilayah itu dikumpulkan oleh polisi.
Lalu juga dapat keterangan dari beberapa daerah lain, jadi bukan daerah yang tadi saya dapat filenya.
Kesaksian tentang informasi ya, informasi lisan, kalau yang di tempat lain ini lisan.
Yang mendengar bahwa kades-kades itu juga dimobilisasi untuk dukung paslon tertentu, dalam hal ini paslon.
Itu di kantor polisi.
Oke, kades-kades dikumpulkan di kantor polisi untuk mendukung capres.
Saya pertegas pada di tempat lain itu ada kades-kades yang dikumpulkan untuk dukung.
Saya mau ini problem demokrasi.
Atau tidak, pasti kita sepakat kalau memang itu terjadi mungkin ini menjadi problem buat demokrasi kita.
Tapi komentar Anda seperti apa?
Ya, peristiwa peristiwa seperti itu kan menjadi tanggung jawab di penyelenggara pemilu dan juga aparat.
Oleh karena itu peristiwa peristiwa yang menyalahi aturan dan akan merusak penyelenggaraan pemilu itu.
Kalau sudah diketahui oleh publik seperti ini ya harus ada upaya dari penyelenggara pemilu untuk mengklarifikasi.
Untuk mengecek atau tidak.
Sebab kita juga tidak boleh langsung percaya bahwa itu terjadi, harus dicek betul.
Untuk pendataan sendiri dikatakan bahwa oleh polisi bahwa ini untuk memitigasi kerawanan konflik.
Akan ada penjelasan.
Tapi Mas, prinsipnya itu supaya kita tidak suudzon ya.
Tapi bahwa di dalam setiap penyelenggaraan pemilu ini ada kecenderungan, ada oknum atau apa pun yang kemudian bisa menciptakan kerusakan itu iya.
Cuma kalau.
Itu tidak segera diatasi, makanya kemudian ada muncul gosip baru.
Indonesia ini perlu ada pengawas internasional.
Padahal ini juga bahan kampanye aja.
Gimana negara di seluruh dunia ini tidak ada yang mengatakan Indonesia itu failure di dalam.
Menurut Anda problem netralitas sudah betul betul jadi problem nyata, fakta di lapangan?
Atau asumsi dan proyek campaign aja untuk salah satu calon misalnya?
Atau salah dua calon.
Ya, tentunya kita nggak seperti Haris yang punya akses ke dokumen.
Saya nggak punya akses ke dokumen dokumen itu.
Atau mungkin video.
Tapi kalau melihat fakta tadi atau misalnya apa namanya data-data yang diungkapkan oleh Haris.
Kalau saja ada oknum atau orang dalam tubuh pemerintahan baik sipil maupun non sipil yang mau ya katakanlah berinvestasi gitu ya barangkali.
Atau terlalu bersemangat.
Atau terlalu bersemangat kan bisa juga.
Sehingga disuruh nyolek.
Kan ke bawah begitu.
Kita nyuruh A, diubah jadi C gitu. Nah,
Loh, lembaga pemilu kan jelas, tiga lagi.
Masa nggak satupun bisa muncul dan memimpin komunikasi tentang masalah itu dan dilokalisir.
Satu hari bisa beres itu.
Tunjuk tempatnya, turunkan tim investigasi supaya tidak, kan kalau ini kabur, kan masuk banyak sekali interpretasi.
Saya kira satu-satunya bukti otentik tentang yang begini-beginian itu ditulis oleh Herdi Syahrasad.
Dia pengajar di Universitas Paramadina.
Dia menulis tentang kecurangan sistemik pilkada Gubernur Jatim tahun 2008 ketika Khofifah dikalahkan oleh.
Pak Dekarwo yang pertama.
Itu betul-betul otentik sekali.
Dan itu melibatkan juga aparat.
Tapi kalau di era sekarang ya lagi-lagi proses keterbukaan di sini kan pasti data bisa banyak bermunculan.
Tapi problem netralitas menurut Mas Bas sendiri di era yang sangat terbuka seperti saat ini masih jadi problem nggak?
kalau boleh mau jujur sejak dua ribu empat
Ada kecenderungan tidak netral dari aparat terhadap calon tertentu.
Kalau mau jujur.
Dan itu sudah menjadi, di Amerika pun begitu kok.
Ada semacam favoritisme gitu ya.
Tapi sesimpel kata Bang Ican dan Prof Ikam ya lembaga.
Pemilunya turun mendata.
Sesimpel itu atau ada hal lain yang lebih kompleks dari itu yang
Menangani.
Siapa harus menangani? Kan.
Kan tugas KPU misalnya bukan hanya mencetak cetak kertas suara.
Itu kan sudah ada mekanismenya.
Tugas mereka justru membimbing.
Kita semua membimbing peserta.
Membimbing pemilih untuk ini loh informasi kami.
Kalau perlu ada updating atau pemutakhiran tiap hari.
Kami sudah di mana? Kita sudah di mana?
Kan dibanding misalnya pemilu katakanlah.
Itu tidak mudah loh, Mas. Maaf, Mas.
Dan tidak mudah karena.
Enggak, yang kita anggap sebagai yang bisa sehingga mudah kayak Bawaslu.
Dia tidak perform.
Misalnya Munajat 212 oleh di DKI itu.
Bawaslu tiba tiba tidak ada masalah kan.
Apalagi Bawaslu misalnya harus ketika ada yang mengungkapkan bahwa aparat misalnya agak berpihak atau tidak netral seperti itu.
Mungkin nggak punya taji dengan undang-undang dengan.
Kok sampai taji, berani melakukan penelisikan yang dalam aja saya masih ragu.
Terakhir kasus bendera.
Di nomor 02 ya.
Ada bendera khilafah.
Jadi menurut Anda memang dengan.
Dengan situasi seperti saat ini orang tidak berani, bahkan aparat orang yang harus bertindak mengamankan, menindak itu.
Ini kembali ke sepak bola karena dua.
Kenapa persepak bolaan di tempat lain itu maju?
Kan karena seluruh pemain dan ofisialnya takut sama aturan dan takut sama hukum.
Takut sama wasitnya yang menjadi simbol hukumnya.
Di kita wasitnya dikejar-kejar.
Wasitnya takut sama pemain.
Dan di mancanegara PLT ketumnya nggak jadi tersangka.
Kalau di Indonesia yang salah wartawan.
Kalau tadi wasitnya dikejar-kejar, tapi ada wasit yang juga bisa agak tegas menindak.
Terutama soal operasi tangkap tangan.
Ini serangan fajar juga salah satu jadi problem demokrasi utama.
KPK kemarin baru OTT.
Saya kasihan sama orang bernama Fajar.
setiap mau pemilu diserang terus
Padahal nggak salah apa Pak Fajar.
Kita lihat apa sih temuan KPK kemarin, bisa ditampilkan sedikit.
Karena ini diduga ya dilakukan oleh seorang anggota DPR RI.
Yang sedang ya.
Yang mencalonkan diri di daerah pemilihan Jawa Tengah.
Untuk pemilu 2019 yang akan datang pada tanggal 17.
Diduga yang bersangkutan mengumpulkan uang.
Yang sejumlah penerimaan-penerimaan uang tersebut.
Sudah barang tentu terkait dengan jabatannya selaku penyelenggara negara.
Dan dipersiapkan untuk serangan fajar pada pemilu 2019 nanti.
Ini sebelum serangan si Fajarnya yang nggak salah apa.
Udah wasitnya udah bisa menindak nih.
Ini problem yang akan terus terulang atau ada secerca harapan dengan peristiwa kemarin?
Ya, saya kira ini serius sekali ya.
Problem demokrasi nggak separah ini.
Maksudnya sampai melibatkan ott.
Pt dan uang untuk di Jateng.
Lebih bahaya mana Bang Ican?
Di era demokrasi saat ini, pemilu kita kali ini, netralitas aparat seperti yang diungkapkan Haris.
Kecurigaan atau dugaannya.
Atau seperti yang ditangkap oleh KPK?
Kita urai satu-satu aja.
Kalau ini barangkali barangkali.
Saya mungkin dimarahin oleh para aktivis anti korupsi.
Terlalu panjangnya durasi.
Kampanye membuat ini kan mau ke mana mana selama 6 bulan.
Itu kan butuh bensin gitu ya.
Walaupun sebagian ditanggung oleh negara loh.
APK.
Saya tidak sedang melakukan permaafan terhadap yang begini.
Pasti harus ditindak.
Cuma maksud saya, ya kalau kita sedikit mau dingin.
Kan kira-kira aduh gimana lagi nih.
Terus satu itu.
Kedua, calon kita itu kan bersaingnya bukan sama partai sebelah.
Misalnya saya partai A, Mas Hikam partai B, Mas Bas partai C.
Itu di dalam partai itu.
Dalam mereka. Ya.
Itu yang akhirnya membuat si Fajar Fajar ini kemudian menjadi sangat terkenal.
Prof Ikam terakhir untuk menutup dialog kita.
Ya kalau saya setujulah dengan pendapat beliau dua ini.
Tapi ada hal yang lain yang mungkin tidak kalah.
Apa pentingnya yang harus kita pantau.
Yaitu pasca pemilu.
Jadi ini kelihatannya banyak rumah sakit yang sudah menyiapkan tempat-tempat.
Untuk mereka yang pasca pemilu nggak terpilih.
Dan itu juga sangat.
Panas atau panu?
Iya, jadi ini juga penting.
Tapi kan nggak pernah dibahas oleh televisi, oleh media. Padahal itu sangat penting.
Bayangkan kalau yang stres itu misalnya saja adalah orang orang yang pernah mempunyai kekuasaan gitu kan.
Jadi bisa sangat serius.
Makanya selain serangan fajar, itu bagaimana mengatasi pasca stres.
Sudah diusut belum?
Yang bisa stres juga kalau kita ngobrol terlalu lama karena durasinya sudah habis.
Semakin lama.
Yang stres hostnya bukan kami.
terima kasih prof ican
terima kasih bang ican
Terima kasih Mas Bas.
Kita akan lihat perdebatan besok apakah akan debat atau akan kedua-duanya.
Ya sudahlah, ideologi kita sama, kita tos saja.
Mudah-mudahan tidak seperti itu.
Kita berharap ada debat.
Kita butuh debat, kita butuh perdebatan yang keras.
Tidak butuh diskusi.
Dan diskusi yang.
Jangan diskusi tapi perdebatan itu ya.
Seperti yang Bang Ican impikan di parlemen Inggris ya.
Kami akan segera kembali usai jeda, tetap di layar pemilu.